Sementara itu, Semarang akhirnya mengoperasikan bus kota berbahan bakar gas alam atau BBG.
Sebanyak 72 bus BRT Trans Semarang dipasangi konverter gas.
Hasil kerjasama antara pemerintah Kota Toyama, Jepang dengan pemerintah Kota Semarang.
Bus kota berbahan bakar gas ini akhirnya terwujud di Semarang.
Sebanyak 72 bus BRT yang awalnya hanya bisa mengkonsumsi solar.
Kini ditambah konverter dan tabung sehingga bisa diberi bahan bakar gas alami.
Bahan bakar gas alam ini memiliki keunggulan, di antaranya lebih murah.
Menghasilkan energi lebih besar dan ramah lingkungan.
Bus berbahan bakar gas ini hasil kerjasama pemerintah Kota Semarang.
Dengan pemerintah kota Toyama yang memberi hibah separuh biaya konverter.
Yang pertama adalah dengan supporting atau bantuan dari solar ke bahan bakar gas.
Untuk transportasi massal, di mana skimnya adalah pembiayaan 50% 50%.
50% bantuan dari Kota Toyama, 50% dari APBD.
Untuk memasok gas bagi bahan bakar bus, di Semarang ada 3 stasiun pengisian BBG.
Yaitu di Penggaron, Mangkang, dan Kaligawe.
Damar Sinuko, Semarang.